Ikuti kampanye Kiai Ma'ruf Amin ke berbagai titik pekan ini.
Salah satunya ke Ponpes Modern Gontor di Ponorogo, Jawa Timur.
Berita kunjungan ini menyita perhatian masyarakat.
Berikut kami sampaikan liputan tentang perjalanan tersebut.
Kedatangan Ma'ruf disambut pimpinan Pondok Pesantren Modern Gontor, Darussalam,
Kiai Haji Hasan Abdullah Sahal, dan Kiai Amal Zarkasi.
Mereka kemudian melangsungkan pertemuan secara tertutup.
Maruf tidak menjelaskan isi pertemuan khusus yang berlangsung selama 1 jam itu.
Ia hanya mengatakan Pondok Modern Gontor merupakan salah satu pondok pesantren.
Yang telah melahirkan para tokoh dan ulama di berbagai daerah.
Kunjungan ini merupakan bagian dari rangkaian perjalanan Ma'ruf Amin di Jawa Timur.
Ya, alhamdulillah saya dapat silaturahim ke Gontor, pondok yang sangat berpengaruh.
Yang banyak punya alumni.
Makanya Gontor ini cikal bakal berbagai pondok sistem modern.
Yang melahirkan tokoh-tokoh, ulama-ulama, masyarakat di berbagai daerah.
Jadi saya kebetulan berkunjung ke Jawa Timur, ke jalur selatan, Mataraman.
Maka saya alhamdulillah bisa diterima oleh pimpinan Pondok Pesantren Gontor.
Ada bahasan khusus ya hari ini?
Silaturahim saja. Silakan.
Usai berkunjung ke Gontor, Ma'ruf Amin melanjutkan perjalanan ke Kabupaten Nganjuk.